Bertepatan dengan peringatan Hari Hak Asasi Manusia Internasional, Wadah Pegawai Komisi Pemberantasan Korupsi.
Memasang jam hitung penyelesaian kasus kekerasan Novel Baswedan.
Jam hitung ini dipasang sebagai aksi menuntut penyelesaian kasus yang telah berjalan lebih dari 600 hari.
Pemasangan jam hitung ini menegaskan sikap wadah pegawai KPK yang meminta tim gabungan mencari fakta.
Kasus Novel Baswedan segera dibentuk oleh Presiden.
Jam ini juga menjadi simbol agar tidak ada lagi kekerasan dan intimidasi yang menimpa pegawai KPK.
Lainnya didampingi Ketua Wadah Pegawai Yudi Purnomo, penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Kembali menagih janji presiden.
Ia juga menampik pernyataan Komisioner Ombudsman Prof. Adrianus Meilala.
Yang menyatakan Novel tidak kooperatif dalam pemeriksaan.
Saya kembali lagi mendoakan.
Semoga Bapak Presiden punya keberanian.
Saya katakan keberanian karena Bapak Presiden pernah menyampaikan.
Ke suatu media, Bapak Presiden akan membentuk suatu tim.
Saya tidak tahu tim apa yang dimaksud.
Tapi ketika disampaikan itu, artinya Bapak Presiden memahami.
Tapi sampai sekarang setelah sekian lama.
Itu tidak pernah direalisasikan sama sekali.
Bahkan kembali lagi ke seolah-olah proses sudah berjalan dengan baik.
Dan dengan benar dan lain-lain.
Padahal fakta-fakta masalah itu sangat banyak.
Saya berharap Bapak Presiden betul-betul mau memposisikan diri sebagai Bapak Presiden.
Sebagai pemimpin negara yang berkepentingan sekali.
Dengan upaya pemberantasan korupsi.